Itu Pak Riza ngapa jadi kayak begitu ya?
Ini mulut juga kagak bisa ditahan.
Main nyembur-nyembur aja.
Kasian juga Pak Rija.
Jadi kebahasan gitu.
Padahal kan maksudnya baik.
Mau gue lapin malah gue tinggal.
Tapi kalau gue di situ terus.
Kalau ketahuan Kiki.
Gue malah makin dicengin sama Kiki.
Aduh, ya ampun.
Begini salah, begitu salah.
Ya Allah.
Semoga ingatan saya bisa cepat kembali ya Allah.
Supaya saya bisa mengingat semua kenangan dengan Andin.
Dengan anak-anak, dengan mama, dengan keluarga di rumah ini ya Allah.
Tuh kan Mas Al penasaran.
Kayaknya dia cuma pura-pura nggak tahu deh.
Padahal aslinya dia tahu banget nih.
Mah, aku nggak mau makan. Jadi aku ke kamar.

Rena.
Ibu juga bingung ya.
Kayaknya karena tadi nungguin Mas Al kelamaan di luar deh, Mbak.
Terus tiba-tiba masuk mukanya udah bete kayak gitu.
Ya ampun. Ini ngapain kalian di depan kamar saya? Ini.
Lagi ngebahas masalah Rena, Mas.
Ya Rena, tadi kan kita minta siap-siap untuk makan.
Terus renanya nggak mau makan.
Mau langsung ke kamar aja.
Kelamaan nunggu di luar.
Iya kan bener kan dugaan saya pasti kelamaan nungguin saya.
Masalahnya bikin donatnya tuh belum selesai tadi.
Tapi ya syukurlah.
Kalau kamu dan semuanya tahu.
Kalau ternyata bukan Nino yang menghamili Sienna.
Walaupun sebelumnya saya sangat marah.
Waktu saya tahu Nino nggak mau ngakuin.
Anak yang ada di dalam kandungan Sienna.
Dan sampai sekarang.
Saya tetap merasa ngeri setiap saya membayangkan bukan hanya satu tapi dua nyawa yang sudah hilang di dalam kebakaran itu.
Dan saya sangat berharap polisi akan terus menyelidiki semua ini.
Sampai ketemu titik terang.
Tapi saya nggak percaya sih.
Kalau Nino yang melakukan itu.
Ya mungkin itu karena kamu cemburu.
Dan memang banyak yang mengarah ke Nino.
Saya pernah berada di posisi kamu saat.

tapi siapa yang mengatakan
Ekspektasi saya terhadap cinta itu terlalu jauh.

Ujungnya ya saya menderita.
Makanya saya menutup diri.
sama mereka yang bisa mencintai seseorang tanpa batas
mencintai seseorang tanpa batas
Batas.
Saya hanya merasakan cinta.

Hanya dari dan untuk adik dan kedua orang tua saya.

Mah, kenalin ini.
Aduh, kok saya jadi canggung begini ya?
Ketemu Elsa sama laki-laki lain.
Iya, sama Mama ke sini.
Mau ketemu sama Nino dan.
Kayaknya ada pertemuan keluarga nih.
udah ketemu sama jessica mama
Udah ketemu sama Jessica, Mama.
Jadi bingung jawabnya.
Ah.
Ya udah, saya tinggal dulu ya.
Cepat banget sih.
Tahu-tahu udah deketin Mama Chandra aja sih.
Ini kayaknya sebenarnya Jessica modus doang sih.

Ajak Nino kerja di kantor.
Atau mau ambil hati Mama Chandra?

Kalau kita udah selesai, kita pergi aja yuk.
Kayaknya kita masih ada waktu untuk.
Ya, oke.
Jadi kurang lebih kita sepakat kayak gini ya.
Hai No. Ma. Jessica.

hai jessi apa kabar
alhamdulillah aku baik tante apa kabar
Sudah lama kita nggak ketemu ya.
Iya, udah lama banget.
Terakhir kali kita ketemu sama Om di waktu aku masih dirawat.

Ya udah lama sekali waktu kita nengokin Elsa ya.
Dan sebelumnya aku mau minta maaf banget sama tante waktu.
Nggak ada, aku masih di luar.
Aku turut berduka cita ya, Tante.
Iya, makasih sama-sama.
Jess, makasih ya.
Ya mungkin udah takdir ya.
Udah pada mulai makan?
Iya, baru kelar meeting kecil kita.
Kamu pesan apa? Nanti aku pesanin.
Gampang, gampang, gampang.
Kok kamu gak bilang sih kalau ada Elsa di sini?
Terus ada temennya laki-laki ya?
Siapa itu?
Ma.
Elsa kan udah bukan menantu.
Siapa pun.
Elsa mau ketemu.
Udah bukan urusan kita lah, Ma.
Ya iya sih, sebenarnya bukan urusan kita.
Cuman mama kaget aja.
Yang mama tahu sih.
Mencintai kamu dan gak bisa ngelupain kamu.
Biarpun kalian udah bercerai.
Ya, Pak.
kayaknya elsa udah beneran move on
Kayaknya Elsa udah beneran nih move on.
Terus Nino memang udah ngerasain apa-apa kayaknya.
terus nino memang udah ngerasain apa apa kayaknya
gak ada reaksi apapun
gak ada reaksi apapun
gak ada reaksi apapun

Sekarang udah gak ada waktu buat aku.
Papa sibuk dengan
papa sibuk dengan urusan papa sendiri
Bukan gitu, sayang.
Di luar rencana.
Rena boleh kok bete.
Tapi nggak boleh marah sama papa.
Nggak boleh kayak gitu dong.
Nggak.
Papa tuh gak bermaksud lupa.
Cuman memang tadi habis.
Diperiksa sama dokter itu.
Ya kan papa harus pasang perban.
Papa.
Jadi memang prosesnya.

Padahal papa yang janji mau bikin donat sama aku.
Tapi.
Papa malah terima telepon.
Terus papa nggak balik lagi.
Malah bikin donatnya gak jadi.
Aku nungguin.
aku mau bikin lupa
Maaf ya.
Maaf ya udah buat Rena jadi nunggu.
Ya sekarang gini aja.
Kita makan dulu yuk.
Makan siang dulu ya.
Terus habis makan siang.
Baru kita lanjutin bikin donatnya lagi.
Anda nggak mau kan?
Kalau papa sakit.
kalau papa sakit
So, papa masih harus minum.

papa gak mau deket deket sama aku lagi

Enggak gitu.
Memang ini murni papa lupa.
Ya.
Papa janji ke papa nggak kayak begitu lagi.
Papa akan selalu ingat ya.
Papa janji. Ya.
Papa janji gak sibuk lagi ya.
Gitu dong senyum.
itu dong senyum
Makan dulu yuk.
Ya, makan siang dulu ya.
Nih, sekarang kita.
Makan apa itu Askara?
Sini mau papa suapin sini.
Sini. Oh, dia nggak suka itu.
Nggak suka daun bawang ya?
Sini sini, Papa suapin mau?
Papa suapin ya.
Sini, sini. Papa yang pegang sini.
Adek papa yang suapin mau?
Gak mau, mau makan sendiri.
Katanya papa mau sama aku.
Rena masih ngambek nih.
Kayaknya ada hal yang belum selesai.
Yang dirasakan sama Rena.
Jadi apa pun itu.
Dia sambut dengan cemburu.
Tangan kanan.
Nanti mamanya Joana mau ngasih nomor teleponnya.
Oh, daunnya nggak suka.
Kotor. Terus kok dimasukin lagi sih?
Main lagi.
Anak pintar.
Jagoannya papa nih makannya banyak nih.
Yang buat siapa ini, Miss Kiki ya?
Makasih ya udah nganterin saya ke kantor lagi.
Saya sebenarnya masih penasaran sih soal.
Tadi ada Nino, kenapa nggak dibahas tentang Ferry?
Bukannya saya nggak mau bilang.
Tapi memang saya serahkan semuanya ke pihak yang berwenang.
Dan saya yakin pasti polisi akan cross check lagi.
Ya, saya berharap.
Sama seperti apa yang kamu temuin ya.
Semoga memang Ferry bukan.
Loh.

Ini bukannya cemburu ya, tapi.
Kan saya udah bilang.
Saya pernah di posisi kamu sekarang.
Saya ngerti kok perasaan kamu itu seperti apa.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak.
Terima kasih ya, No. Udah repot-repot nganterin saya kembali ke kantor.
Justru saya yang terima kasih.
Karena udah kasih kesempatan.
Iya, harus dianterin dong, gentleman.

Ya sudah kalau gitu saya masuk ya.
Sorry, makasih banyak.

Kalau gitu saya permisi dulu.
Yaudah kalau gitu kita pamit ya, Ma.
Kita balik duluan ya. Terima kasih banyak.
Silahkan, Vel. Ada apa?
Permisi, Pak Randy.
Ini untuk schedule.

Yang udah saya revisi ya, Pak. Oke.
Padat banget ya ini.
Tadi tuh Pak Al minta saya.
Jam waktu Rena pulang.
Waktu Rena pulang sekolah.
Jadi mungkin Pak Al ada janji sama Rena.
Kayaknya agak susah juga deh.
Karena kebetulan tim yang dari Singapura itu juga.
Jadwalnya agak padat, Pak.
Iya sih, pasti sih.
Sama tim dari Singapura.
Ya kali aja mereka bisa paham gitu.
Saya paham, Pak Al juga kan.
Sayang banget sama keluarganya.
Ya pasti Pak Al juga butuh waktu sama keluarganya.
Supaya ingatannya bisa cepat pulih kan, Pak?
Pak Randy nggak makan siang?
Oh, saya sih udah pesen makanan.
Kamu udah makan siang juga? Udah.
Tadi saya udah makan sama teman-teman yang lain.
Pak Randy makan siangnya nggak sama.
Wanita itu seneng loh kalau diperhatiin, Pak.
Makasih sarannya.
Cukup sih, Pak.
Nanti kalau ada update saya akan kabarin kamu ya.
Juga sih yang dibilang Felis. Ya nggak salah juga kan saya.
Ajak makan Bella.
Coba telepon. Kira-kira udah sejauh mana ya?
Saya handle. Jadi kita bisa bertemu lagi setelah saya balik ke Jakarta. Ya emang bener sih, gue nggak perlu tahu hal ini, tapi.
Astaga, sebentar lagi aku harus meeting lagi untuk keberangkatannya Pak Bobi.
Ya, assalamualaikum. Halo, Di.
Iya, Di, ada apa? Ada yang penting kah?
Enggak sih.
Kamu udah makan siang?
Ya, kalau ada waktu saya mau ngajak kamu makan siang.
Maaf Di, tapi aku baru aja selesai makan siang sama Bu Chandra dan Nino.
Mungkin lain kali kita bisa makan siang bareng ya, maaf ya.
Pak Nino sama Bu Chandra.
Atau hari ini kamu ada waktu luang gitu untuk kita bisa ketemu?
Iya, aku bener-bener minta maaf di aku waktunya mepet.
Banget, aku mau segera meeting habis ini.
Kalau gitu aku tutup dulu ya teleponnya. Assalamualaikum, Di.
Kok respon Bella jadi seperti ini ya?
Apa memang mungkin Bella bukan jawaban dari doa saya?
Ngeselin ya tuh bocah.

Tapi dia dapat omongan dari siapa ya?
Apa jangan-jangan dari emaknya kali ya?
Terus dia ngomong sama Rena.
Kasian juga sih gemoy jadi pendiam gitu.
Yang biasanya ceria jadi murung.
Sering ketawa. Ini juga kagak.
Yang doyan makan, ini jadi malas makan.
Hah, emang ini semua gara-gara dia deh tuh.
Ah, jadi ambyar semuanya.
Saya bikinin minuman dingin buat kamu, Mir.
Soalnya saya lihat kamu dari tadi tuh ngomong-ngomong sendiri.
Kayaknya kamu lagi ada masalah berat banget ya.
Berat apaan sih, sotau lu.
Emang udah tadi di mari?
Ya sebenarnya.
emang udah tadi dimari
Saya mau bikin kopi, Mir.
Biar hati kamu yang panas jadi.
Saya bikin teh ini dari resep ibu saya, Mir.
Saya ngaduknya 7 kali.
Tahu.
Sebenarnya tuh saya tuh ingin jadi.
Jadi apaan lo?
Jadi Ultraman lo.
Jadi pacar yang baik ya.
Aduh, ya ampun.
Senyum-senyum lap sendiri dah.
Maaf ya, makasih tehnya.
Baru ngungkapin perasaan.
Ya, Ma.
Mau nanya boleh?
Hubungan kamu sama Jessica tuh cuma urusan kerjaan.
Atau ada yang.
Lebih dari kerjaan.
Kalau orang tuanya udah sendiri pasti mikirnya jauh.
Urusannya cuma kerjaan mah.
Mama tahu sendiri.
Akhir-akhir ini aku nggak pernah mikirin soal lain lagi.
Gimana ngebalikin semuanya kembali normal.
Gak ada kepikiran untuk.
Mikirin orang lain atau apa enggak?
Nanyanya juga nggak pas ya, soalnya.
Sekarang kamu juga lagi banyak masalah.
Tapi kalaupun nanti ke depan.
Ada apa-apapun.
Ya, nggak apa-apa juga.
Cuma ya harus diselesain semua ya.
Masalah kamu sekarang ya, No.
Udahlah, sekarang gimana mikirin.
Hari tua mama.
Ada yang nemenin, itu penting.
Karena kan aku nggak bisa selamanya nemenin mama.
Jangan deh, Noh.
Sepertinya saya nggak bisa ke sana sekarang nih, Pak.
Undur besok atau lusa, Pak?
Lusa juga nggak bisa, Pak.
Besok berarti Bapak pulang ya.
Kalau mau ini.
Karena untuk menjagain istri saya.
Jadi kemungkinan malam, Pak.
Gimana, Pak?
Kamu harusnya ketemuan sama supplier ya.
Ya udah pergi aja.
Aku gak apa-apa kok, udah.
Udah mendingan ya, masih lemas.
Sendirian di rumah gak apa-apa.
enggak tenang lah kumah
Gak tenang aku mah.
Tapi supplier itu penting kan?
Ini yang dari Sumatera bukan?
Sumatera.
Ya udah, nggak apa-apa.
Kamu harus temuin dia loh.
Ini juga udah sore.
Elsa kan juga pulang.
Jadi paling aku cuma sebentar.
Sendirian di rumah.

Mau ninggalin kamu sendiri.
Enggak.
Kalau kamu butuh apa apa.
Mau minum, mau makan, mau apa.
Aku harus ada.
Iya, minumnya kan bisa semuanya disiapin di sini.
Nanti kalau misalnya sama.
Kamu nggak boleh sendirian.
Aku coba telepon Elsa dulu ya.
Traktir gue. Duit gue jadinya utuh deh buat hari ini. Sering-sering aja sih naktir. Kan gue jadi bisa nabung. Jessica, aduh.
Bertiga sama Nino dan Mama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa. Waalaikumsalam, Pak. Ya Pak, ada apa-apa?
Mama baik-baik aja kan?
Mama alhamdulillah makin membaik nak kondisinya.
Udah menuju ke sembuh kalau menurut.
Kamu masih lama nggak di tempat kerja?
Belum tahu, Pak. Emangnya kenapa, Pak?
Ini Papa harus ke Coffee City, nak.
Ada supplier kopi dari Sumatera.
Yang mesti ketemu sama papa.
Jadi papa harus ke sana.
Ini nggak mungkin kan.
Meskipun tadi udah diinfus dan mama bilang mau ikut.
Tapi sebaiknya jangan sih.
Jadi papa sebetulnya.
Mau minta tolong kamu untuk jagain mama.
Aku sih nggak tahu ya Pak pulangnya jam berapa.
Tapi aku juga nggak bisa janji ya, Pak.
Kalau aku harus pulang cepat.
Emangnya kenapa nggak nyuruh Mbak Andin aja sih, Pak?
Untuk jagain mama.
Dia tuh udah di sisi aku ya, Pak.
Aku berarti sudah melakukan sesuatu loh buat mama.
Emangnya Mbak Andin gak bisa gitu buat jagain doang?
Coba nanti papa.
Nah, kamu selamat kerja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pasti gak mau ngerepotin Mbak Andin.
Tapi sebenarnya gue bisa aja sih.
Biar gue nggak ditanyain.
Pulang jam berapa terus sama papa.
Itu Pak Riza ngapa jadi kayak begitu ya?
Lagi nih, ini mulut juga kagak bisa ditahan.
Nyembur-nyembur aja.
Kasian juga Pak Rija.
Jadi kebahasan gitu.
Padahal kan maksudnya baik.
Mau gue lapin malah gue tinggal.
Tapi kalau gue di situ terus.
Kalau ketahuan Kiki.
Gue malah makin dicengin sama Kiki.
Aduh, ya ampun.
Mbak Mirna kenapa kepalanya?
Mbak Mirna kenapa puyeng?
Lah terus kenapa kok kayak gini?
Kenapa itu kepalanya?
Kalau udah masalah kayak begini ya.
Gak ada, gue gak kenapa-napa.
Emang cuma lagi puyeng aja kepala.
Cerita aja gak apa-apa.
Gak ada cerita cerita.
Yang ada kalau gue cerita sama lo.
Nah ya kan berarti ini bener ada yang dipendem.
Udah gak apa-apa kalau masalah cinta mah.
Cerita sama Kiki.
Kiki nanti kasih tahu jalan keluarnya kayak gimana.
Enggak deh, enggak deh.
Cinta-cintaan gak jelas, enggak.
Gue gak mikirin kayak begitu.
Nanti cuci muka lagi.
Ini cerita sama Kiki.
Kenapa sama Riza diapain?
Kiki angkat dulu ya.
Pak Riza nyuruh Kiki ke dapur.
Nggak tahu mau ngapain.
Bukan tipe Kiki kok.
Mbak Mirna seorang.
Kiki ke sana dulu ya.
Pak Riza mau ngapain tuh?
Dia mau ngadu apa sama Kiki?
Ke sono nggak ya?
Kalau gue kesono.
Kesannya gue kepo banget.
Tapi gue pengen tahu.
Mina tuh sukanya apaan aja sih?
Saya minta tolong kamu tuh untuk.
Bikin catatan biar saya pelajarin.
Ya ampun, Pak Riza bisa aja sih.
Beneran gak ini mau minta tolong ke Kiki?
Orang kaku kalau jatuh cinta gini amat ya.
Oke, akan Kiki bantu.
Ada tapinya.
Enggak.
Ki, saya nggak punya uang. Ada sih.
Tapi saya buat tabung untuk nikah.
Eh, Kiki itu duitnya udah tumpah ruah.
Kiki itu pembantu kaya raya.
Gak butuh duit.
Orang gaji Kiki berkali-kali lipat.
Syarat.
Ini apaan?

Ya, tahu kan ini apa?
Langsung depan Kiki kalau sampai Pak Riza berani.
Perannya nyakitin Mbak Mirna.
Sakit lah begitu.
Ya elah, masa gitu aja sakit.
Kiki.
Segitunya perhatian banget sama gue.
Terharu gue, Kiki.
Ternyata lo peduli juga.
Dengan masalah percintaan gue gini.
Tapi ini beneran apa kagak ya?
Puyeng banget kalau mikirin kayak gini. Gue gak mau lagi sama yang namanya jatuh cinta.
Karena gue masih trauma sama masa lalu.
Badan gue dijadiin samsak lah, dibogem lah.
Terus nanti kalau udah punya anak, anakku jadi meninggal lah.
Gue juga gak mau.
Cuman Pak Riza kayak begini ya mulai hoi juga gue sih.
Sebenarnya sih kagak baik ya, ingat-ingat trauma masa lalu.
Gue harus bisa ngebuka diri.
Tapi kalau gue inget lagi, gue ngeri sama yang namanya jatuh cinta.
Pak Riza sekarang dateng nawarin cinta.
Apa bisa gue terima ya?
Aduh, pusing juga gue mikirin.
Ya udah deh, kalau papa maunya sama Dede Askara.
Gak mau sama aku, lebih baik aku makannya cepat-cepat aja dan aku langsung masuk kamar.
Makannya pelan pelan ya, Rena, ya.
Nanti keselak loh kamu.
Udah nih kayaknya tadi supnya juga udah selesai.
Dia minta.
Aduh ya ampun. Aduh ya ampun, ya ampun.
Aku udah selesai kok, Pa.
Loh, kok cepet banget selesainya?
Kan aku ambil makannya dikit.
Kenapa sedikit sih, Nak?
Udah aku ke kamar dulu ya, Ma.
Sus temenin ya.
Sus.
Udah, biarin aja, biarin.
Kasih dia ruang aja dulu.
Kalau gitu Kiki mending bawa Askara aja.
Mbak Kiki gantiin bajunya tuh, lihat bajunya kotor.
Kakinya sus, kaki sus. Nah. Aduh. Oke.
Sampai jumpa.